Dan langsung kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Wahyu Kurniawan yang ada di sekitar lokasi jatuhnya helikopter saat ini.
Wahyu, bisa Anda sampaikan kepada kami bagaimana sebenarnya kronologis awal jatuhnya helikopter milik TNI Angkatan Darat ini, Wahyu?
Iya, selamat sore Rehat dan juga penonton semua, pemirsa semua.
Iya, lokasi kejadian berada di Desa Koang ya, Desa Koang, Kalasan, Yogyakarta.
Untuk saat ini warga terus berdatangan mendekati ke lokasi kejadian, namun polisi langsung atau petugas langsung mengamankan.
Terus jenis heli yang jatuh ini adalah heli dengan L 5.
Sementara itu untuk korban sampai saat ini ada 6 ya, 3 meninggal dunia dan 3 lagi mengalami luka-luka dan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Baik, Wahyu, Anda katakan.
Tiga korban meninggal dunia, ini dari sipilkah atau dari anggota TNI AD yang ada di dalam helikopter?
Itu dari anggota TNI ya, dari anggota TNI AD yang ada di dalam helikopter. Ya.
Artinya ada 6 korban, 3 korban saat ini masih selamat dan 3 korban meninggal dunia begitu?
Iya, ya betul. Jadi enam orang adalah 5 anggota TNI dan 1 sipil.
5 anggota TNI dan 1 sipil. Untuk yang masih
Selamat ini saat ini kondisinya seperti apa, Wahyu?
Mengalami luka-luka cukup serius dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Bhayangkara Yogyakarta.
Namun waktu itu, waktu proses evakuasi memang mengalami hambatan karena warga terus berdatangan ke lokasi kejadian.
Sampai saat ini lokasi kejadian masih diamankan dan warga memang dilarang untuk mendekat ke lokasi kejadian.
Karena bisa membahayakan daripada warga itu sendiri.
Untuk heli sendiri menjatuhi dua rumah, yaitu rumah warga milik Suparno dan milik Bapak Heru.
Baik, Wahyu, ada berapa anggota TNI yang berada di dalam helikopter yang jatuh ini?
Untuk anggota TNI yang ikut di heli ada 5 dan 1 sipil.
Baik, artinya kelimanya meninggal dunia dan satu sipil berhasil selamat.
Tapi kalau untuk rumah yang dijatuhi oleh helikopter, apakah juga ada korban?
Untuk rumah yang kejatuhan kosong.
Bisa diralat ya, untuk korban ada 3 yang meninggal dunia dan 3 mengalami luka-luka. Ya, 3. Baik.
Baik, perlu diralat 3 meninggal dunia dan 3-nya lagi luka-luka.
Masih dengan komposisi yang sama, 5 anggota TNI dan 1 warga sipil yang juga ada di dalam pesawat, di dalam helikopter.
Iya, betul, betul, Rehat.
Baik, saat ini apakah sudah ada tim dari TNI?
Yang langsung datang ke lokasi untuk meninjau?
Ya, ini dari tim TNI maupun Polri langsung menuju ke lokasi kejadian dan masih mengamankan tempat kejadian.
Karena sampai sore hari ini warga terus berdatangan.
Terus berdatangan mendekati ke lokasi kejadian.
Namun petugas langsung memasang garis polisi agar warga tidak mendekat ke lokasi kejadian.
Karena akan mengganggu sekali.
Proses dari lokasi kejadian yang dimungkinkan itu akan merusak daripada lokasi kejadian itu sendiri atau menghalangi proses evakuasi dari heli itu sendiri.
Baik, Wahyu, bisa kami dapatkan informasi apakah sudah ada rilis nama-nama ketiga korban yang meninggal dunia akibat jatuhnya pesawat helikopter ini?
Sampai saat ini saya belum mendapatkan untuk rilis nama-nama.
Memang sulit sekali untuk mendapatkan narasumber yang tepat untuk bisa merilis nama-nama dari semua anggota yang ada di dalam heli dan ikut menjadi korban kecelakaan jatuhnya helikopter tersebut.
Baik, nama-nama korban belum bisa disampaikan dan 3 korban meninggal.
Sementara tiga lainnya selamat dan keenam korban ini adalah yang berada di dalam helikopter yang jatuh di daerah di sekitar Sleman, Yogyakarta.
Baik, Wahyu, apakah sudah ada informasi?
Apa sebenarnya menjadi penyebab atau dugaan sementara penyebab jatuhnya helikopter ini?
Sementara juga belum ada yang mau mengasihkan informasi tepat penyebab dari jatuhnya helikopter.
Cuman warga yang ada kan sempat menyaksikan kejadian sebelum jatuhnya helikopter. Helikopter itu sempat terbang rendah, langsung tiba-tiba jatuh menimpa ke rumah milik warga. Baik, Wahyu, tiga korban selamat sudah tadi Anda katakan sudah segera dievakuasi. Apakah sudah ada informasi ke mana mereka dievakuasi saat ini? Iya, Rehan. Untuk korban selamat langsung dilarikan, dievakuasi menuju ke Rumah Sakit Bhayangkara Polri Yogyakarta. Baik, ke Rumah Sakit Bhayangkara Polri Yogyakarta, ketiga korban selamat dari jatuhnya helikopter.
Milik TNI AD di Sleman, Yogyakarta.
Nah, bisa Anda gambarkan kepada kami.
Bagaimana saat ini gambaran situasi di lokasi jatuhnya helikopter ini?
Ya, sampai saat ini untuk lokasi kejadian masih sangat ramai sekali.
Banyak sekali petugas dan juga warga yang terus berdatangan ingin mendekat ke lokasi kejadian.
Bahkan anggota sendiri sampai kesulitan untuk menghalau warga yang memang berdesak-desakan dan ingin sekali mendekat ke lokasi kejadian.

Ketiga korban selamat sudah dievakuasi.
Ini artinya juga ketiga korban yang tewas dalam insiden naas ini juga sudah dievakuasi ke rumah sakit yang sama, Rumah Sakit Bhayangkara Polri Yogyakarta?
Iya, betul Rehat.
Ya, langsung semuanya korban dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Yogyakarta.
Ini benar bahwa helikopter jatuh menimpa sejumlah rumah warga di sana?
Ya, benar sekali.
Untuk heli menimpa dua rumah.
Rumah warga milik Bapak Heru dan Bapak Suparno di Desa Kowang.
Jakarta ya.
Di Desa Kowang, Sleman, Yogyakarta.
Baik, kami dapatkan informasi dari Anda, jumlah korban dari jatuhnya helikopter milik TNI Angkatan Darat di Desa Kowang, Sleman, Yogyakarta.
Berjumlah 3 korban yang tewas dan ketiganya merupakan anggota dari TNI AD.
Dan tiga korban lainnya.
Selamat, dua di antaranya anggota TNI dan satu adalah warga sipil yang juga ada di dalam helikopter milik TNI Angkatan Darat.
Benar seperti itu, Wahyu?
Iya, benar sekali Rehat.
Benar sekali, Pak.
Baik, artinya tidak ada korban yang jatuh dari pemilik rumah yang rumahnya terjatuh oleh helikopter milik TNI Angkatan Darat.
Iya, tidak ada korban dari warga sipil atau pemilik rumah.
ketujuan itu rumah
ketujuan itu rumah
Sedang kondisikan.
Sedang kosong ditinggal.
Ya.
Baik, terima kasih.
Wahyu Kurniawan, kami akan terus tunggu bagaimana perkembangan terkini dari Anda terkait dengan jatuhnya helikopter TNI Angkatan Darat.
Yang jatuh di Desa Kowang, Dusun Kowang, Sleman, Yogyakarta.
Yang menimpa rumah warga dan menewaskan 3 orang anggota TNI dan 3 orang lainnya dalam kondisi selamat dan sudah dievakuasi.